Apa benar yang Om Irfan bilang?
Aku masih gak percaya.
Semoga Andin percaya sama cerita saya tadi.
Sarapannya sudah siap.
Kenapa nggak terus terang?
Aku kan keponakan om.
Tak semudah itu, Ndin.
Om kamu ini pengusaha.
Saya punya banyak sekali.
Saingan bisnis yang coba jatuhin saya.
Sampai orang-orang itu tahu tentang Jesse.
Mereka pasti akan manfaatin berita itu.
Untuk menjatuhkan Om.
Gak banyak kok yang tahu tentang Jesse.
Om bohong bukan cuma ke.
Jesse di tempat rehabilitasi.
Elsa ditempa.
yaudah untuk ikut
Jessica.
Berarti bener Jessica.
Kok bukan tempatnya Elsa?
Bisa sampai Jessy masuk ke sana.
Kamu mau tahu kenapa Jesse bisa mengalami gangguan kejiwaan?

Atau mungkin lebih tepatnya karena siapa.
Jesse mengalami gangguan jiwa waktu.
Dia sangat dekat sekali dengan mamanya.
Waktu mamanya meninggal.
Dia merasa terpukul.
Sejak saat itu dia stres.
Alami gangguan kejiwaan.
Apa benar yang Om Irfan bilang?
Aku masih gak percaya.
Semoga Andin percaya sama cerita saya tadi.
Sarapannya sudah siap.
Ini tehnya, Mas Al.
Silakan Bu, Mas.
Bisa tidur semalam?
Ya, lumayan lah.
Tapi nggak nyenyak-nyenyak banget.
Semua permasalahan keluarga.
Muter di kepala mama.
So many things yang ada di kepala mama.
Masalah yang sebelumnya.
Masalah sebelumnya juga belum.
Selesai.
Sekarang timbul masalah baru.
baru masalah papa
baru masalah papa
baru masalah papa
Hey.
Jangan pernah menyalahkan diri kamu sendiri.
Karena ini bukan salah kamu.
Dan mama juga gak pernah nyalahin kamu.
Udah makan dong.
Saya mau.
Izin datang ke kantornya.
Jadwal pagi ini.
Tidak ada meeting untuk.
Enggak, Pak, saya nggak sakit.
Kebetulan hari ini saya ada urusan keluarga, Pak.
Apa boleh, Pak?
Ya udah nggak apa-apa, saya izinkan.
Tapi selesai acaranya, kamu langsung balik ke kantor ya.
Ada yang mau saya bicarakan soalnya.
Bisa, Pak. Baik.
Ya, makasih ya.
Randy.
Jin mau datang telat katanya.
Ada acara keluarga.
Gak apa-apa, gak ada meeting juga.
Sebenarnya ada yang ingin Mama sampaikan ke kamu soal Randy.
Cuma waktu itu mama mengurungkan niat karena mama takut membebani pikiran kamu.
Mama waktu itu bicara sama Randy.
Dan ternyata benar.
Randy adalah mantan tunangan Jessica.
Randy tunangan Jessica.

Berarti benar kecurigaan gue.
Tapi pagi ini gue harus cari Andin dulu.
Tapi setelah itu gue harus bicara sama Randy.
Ren, kita jadi kan mau jenguk Bella?
Iya, jadi ini aku udah siap.
Ya udah kalau gitu kita sarapan dulu.
Udah lama ya nunggunya ya?
Kita cuci tangan dulu ya sebelum makan.
Sarapannya udah siap.
Yuk kita sarapan.
biar aku aja mbak
Thank you.
ini di tulis lalu
ini di tulis lalu
Andin.
Sekarang usia kandungannya Mbak Andin udah masuk berapa bulan, Mbak?
Udah mau menginjak 8 bulan.
Bentar lagi dong berarti lahirannya.
Bu Andin boleh ya?
Nanti kalau Mbak Andin udah lahiran.
Aku bantuin Mbak untuk ngurusin babynya.
Soalnya aku suka banget sama baby.
Boleh, Mbak juga seneng kok.
Kalau kamu mau bantuin.
Apa benar Jesse ini bukan temannya?